Dan kalau di mana sebenarnya biasanya Anda berbuka puasa dan dengan siapa?
Nah, kalau belum ada rencana, ini cobalah datang ke masjid terbesar di Asia Tenggara, yaitu Masjid Istiqlal.
Rian sudah punya rencana?
Untuk sekarang sudah ada rencana. Maaf, Puspa.
Baiklah, di sini Anda bisa mendapatkan santapan jasmani dan juga rohani untuk berbuka puasa dengan sajian 3.000 takjil dan juga makanan.
Berbuka puasa bersama kerabat dan teman yang Anda kasihi pastilah menyenangkan.
Di manakah Anda akan berbuka puasa hari ini?
Hari ini saya akan mengikuti acara buka puasa bersama di masjid terbesar se-Asia Tenggara Istiqlal bersama para jamaah dan musyafir.
Setiap harinya Masjid Istiqlal menyiapkan sekitar 3.000 takjil, makanan, dan juga minuman untuk berbuka yang merupakan sumbangan dari para jamaah.
Lagi pula juga kita melakukan kebijakan baru.
Dulu kan dimasak sendiri oleh Istiqlal lewat koperasi, sekarang sudah kerjasama dengan Sederhana sehingga lebih efektif.
Petugas kita tidak sulit ya untuk mengatur minum-minum kita, menuang ya.
Tidak hanya jamaah yang boleh menikmati santap berbuka puasa di sini, namun juga musyafir dan umat non-muslim yang datang berkunjung untuk berbuka bersama.
Jauh-jauh ia datang dari negara jiran bersama cucunya.
Untuk merasakan nikmatnya berbuka bersama di Istiqlal.
Saya di Malaysia memang sudah nyobain tiap-tiap masjid.
Saya sudah pergi ke Masjid Putrajaya, saya sudah pergi Masjid KLCC, Masjid dekat Shah Alam saya sudah pergi.
Yang besar-besar masjid saya sudah pergi.
Cuma Masjid Istiqlal saja saya belum pergi.
Untuk memberikan rasa nyaman bagi para pengunjung, takjil kali ini tidak dilakukan di lantai dasar.
Melainkan di lantai 2.
Sembari menikmati santap jasmani dan rohani, pengunjung juga dapat menikmati segarnya udara terbuka.
Gloria Angelin, Jakarta.